Sebelumnya petugas Komisi Pemberantasan Korupsi KPK selesai menggeledah ruangan kerja para pejabat Lippo Group di Kelapa II, Tangerang, Rabu malam.
Sekitar 6 jam petugas KPK keluar dari ruangan kerja para pejabat Lippo Group.
Sejumlah petugas tampak membawa dua buah koper besar, beberapa kantong plastik, serta sebuah kardus berwarna coklat.
Sebelumnya KPK telah menetapkan 9 tersangka atas dugaan suap perizinan Meikarta.
Di antaranya Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin dan Direktur Operasional Lippo Group Billy Sindoro.
Neneng Hasanah dan anak buahnya diduga menerima suap 7 miliar rupiah dari Billy.
Uang itu diduga bagian dari fee fase pertama yang dijanjikan sebesar 13 miliar rupiah terkait proses perizinan Meikarta.